Lila tadi kamar mandi sebentar.
Sinar bulan tersenyum simpul.
Terima kasih kamu sudah muncul.
Bukannya tante lagi marah sama saya.
Kok saya malah disuruh ke sini?
Bawa golok sambil ketawa.
Maju mundur di gang sempit.
Gara-gara anak saya ngotot dan keras kepala.
Saya terpaksa setuju.
Kamu anterin Satria ke rumah sakit.
Ma, ada apa sih, Ma?
Satria belum rapi nih.
Satria buru-buru ada meeting di kantor.
Jangan ngomel dulu.
Mama punya kejutan buat kamu.
Kejutan apa sih?
Mama ada-ada aja sih.
Kamu kan? Kamu ngapain di sini, Wi?
Aku boleh nemenin kamu ke rumah sakit.
Kamu mau nemenin aku ke rumah sakit?
Yang dibilang Dewi benar kan, Ma?
Kamu nggak percaya?
Kan ada Dewinya di sini.
Ma, terima kasih banyak ya, Ma.
Terima kasih banyak.
Mama juga sayang sekali sama kamu, Satria.
Hati Tante Indi luluh.
Terima kasih ya Allah.
Kau izinkan aku membantu Satria.
Kamu kok di sini?
Aku lagi meeting sama teman aku.
Kenalin ini Andre. Andre.
Kenalin ini Papa Jimmy, papa tiri aku.
Operasi.
Rasanya aku nggak tenang.
Aku takut banget.
Tapi aku senang karena di sebelah aku ada kamu.
Kalau kamu nggak mencoba,
Kamu gak akan pernah tahu hasilnya.
Jadi kamu akan tahu hasilnya.
Kalau kamu nggak mencoba.
Tahu. Tapi aku takut aja.
Kalau operasinya gagal lagi, Wi.
Aku nggak siap untuk menanggung kekecewaan aku.
Tapi aku juga tahu.
Tahu.
Kalau kamu tuh orang yang tegar.
Kamu tuh kuat.
Buktinya kamu selalu ngelindungin aku.
Jadi yang kuat ya.
Janji satu hal sama aku.
Sebelum aku ngejalanin operasi.
Janji apa, Sep?
Kamu janji selalu ada di samping aku.
Pertama kali orang yang
Begitu aku buka mata adalah kamu.
Tapi kalau gagal,
Kamu gak usah khawatir.
Aku pasti ada di samping kamu.
Dan kamu jangan takut gagal.
Biarpun operasi kamu gagal.
Aku akan tetap di samping kamu.
Memberi kamu semangat.
Lagi dan lagi.
Janji aku ada dalam genggaman aku.
Jadi kamu pegang janji aku.
Mudah-mudahan nanti bisnis kita.

mudah mudahan pak jimmy
kamu kalau mau lanjut lihat
aku ketahuan sebentar ya
saya tinggal sebentar ya pak
Bukannya saya mau ikut campur masalah Bapak.
Cuman saya mau ingetin jangan terlalu percaya sama Pak Jos.
Pak Jimmy, mari kita ketemu dengan klien saya.
Sih, kok bawa mobilnya nggak hati-hati?
Kok kamu sendiri? Orang tua kamu mana?
Saya kabur dari rumah.
Saya mau ke rumah sakit.
Tapi saya nggak tahu jalan.
Iya, nanti kakak anterin ke rumah sakit ya.
Tapi kamu sekarang jangan nangis lagi, maafin kakak ya.
Ya udah kita anterin aja ya.
Kenapa lagi, Pak?
Ada masalah apa, Pak?
Apa-apaan sih ini?
Udah, apa-apaan sih?
Kamu jangan ikut campur ya.
Apaan? Ngapain pakai pukul?

Emangnya dia serah apa?